Abah emang bener.
Kelakuan gue yang buruk di masa lalu.
Itu bikin gue banyak musuh sekarang.
Tapi gue gak bisa jauh.
Ini semua gara-gara Rio yang selalu bikin ulah.
Itu dia Rio.
Ngapain dia di sana sendirian?
Aku kuat, udah aku bisa kok ini. Cuma.
Apanya yang kuat jalannya?
Ini jalannya masih pincang kayak gini.
Bukan berarti nggak bisa jalan. Ayo, naik, jalan.
Pagi, Bu Devi.
Bu Devi mau ke sekolahan kan?
Bareng sama saya aja.
Kita kan juga hari ini ada meeting sama guru-guru yang lain.
Kalau naik bajai kapan nyampe nya?
Lo liat gak gue lagi pegangan tangan sama dia?
Artinya dia mau sama gue naik bajai.
Zainab.
Iya ya, meeting.
Sama aku aja.
Pak, bentar ya, Pak ya.

Aku buru-buru, kamu pulang deh. Kamu masih mau nurut gak sama aku?
Tapi bajunya udah dateng, Dev.
Udah istirahat aja, Mas.
Semprol emang orang zaman dulu begitu, kurang ajar.
Yaudah, Pak, balik aja deh kita, Pak.
Berdua ya, Pak.
Jadi sekarang kita udah jadian nih.
Kalau udah jadian jalannya tuh harus bareng.
Masa jalannya sendiri-sendiri?
Hah, GR banget sih jadi orang.
Asal lo tau ya, tadi tuh gue bilang kalau lo pacar gue gara-gara kan.
Waktu final MMA lo jago banget.
Jadi ya supaya mereka tuh gak gangguin gue lagi.
Jadi maksudnya gue pacar bohongan gitu.
Sedih banget ya nasib gue ya.
Ternyata susah ya jadi pacar lu ya.
Tapi kalau menurut gue sih bukan gue yang PHP-in cewek deh.
Dan tadi di angkot lo bilang kalau lo udah pacaran sama gue.
Dan ternyata sekarang lu malah mainin perasaan gue jahat banget.
Iya, makasih ya.
Kita kelas dulu ya, bro.
Orang gue nggak tahu apa-apa.

gua apa sih
orang gua tau apa ah
gua apa sih
gua apa sih

Banget sama lo sama kalian semua.
Sumpah, rasanya kayak nggak ketemu sahabat.
Telepon gak diangkat.
Kata SMS gak dibales.
Kan jadi susah ngubunginnya.
Hp gue disita sama bokap gue.
Emang tuh kalau HP disita tuh gak enak.
Gue pengen gue disita sama nyokap gue.
Tapi untung pacar gue baik.
Jadi gue dikasih pinjem hpnya dia dulu.
Kalau enggak, gue gak bisa komunikasi nih sama lo pada.
Ya, lo beruntung, Mel.
Terus sekarang gimana?
Lo udah ada rencana mau tinggal di mana?
Kalau masalah itu gue masih bingung sih.
Soalnya bokap gue tetap maksa gimana pun juga supaya gue pindah ke tempat baru.
Ke rumah yang bareng Adriana.
Dan kalau gue gak ikutin kemauan bokap gue.
Dia akan pindahin gue ke asrama.
Asrama, tunggu, tunggu.
Gue gak ngerti kenapa tiba-tiba lo jadi mau dipindahin ke asrama.
Tolong ceritain ke gue gimana kronologis ceritanya dari awal sampai akhir.
Iya, gue juga gak ngerti nih.
Gue kayaknya putus nyambung gitu otaknya. Kenapa tuh? Kenapa?
Jadi gini nih ceritanya.
Bokap gue marah banget sama gue gara-gara kejadian yang waktu itu gue gak sengaja nonjok Adriana.
Padahal tuh gue gak sengaja.
Dan emang Adriana yang mancing-mancing gue terus.
Dan dia mancing-mancing, akhirnya gue refleks dong ngebela diri gue.
Dan terus bokap gue maunya gue minta maaf sama Adriana.
Sedangkan gue tau kalau gue gak salah.
Dan gue juga bingung sama bokap gue.
Kenapa dia lebih percaya sama Mahmud daripada gue anaknya sendiri?
Dasar ya tuh nenek gombreng.
Untung jauh, coba kalau deket, rauk mukanya.
Tapi kalau menurut kalian gimana?
Ya jujur aja sih kalau misalnya pribadi gue sendiri, gue gengsi banget tuh minta maaf sama Adriana.
Ya menurut kalian mendingan gue stay di rumah gue atau gue pindah bareng bokap gue?
Ya, tapi kalau misalkan lo gak minta maaf, lo harus ke asrama dong.
Reva, jangan Rev.
Nanti kalau lu bisa pindah gimana, kita pisah dong.
Jadi udah clear.
Jadi kamu udah gak bisa nuntut saya lagi kan?
Selesaikan masalahnya.
Untung aja ada Adriana.
Yang kooperatif dan mau bayar uang ganti rugi saya.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Tante mengucapkan terima kasih banyak buat kamu.
Untung papi kamu yang kaya itu mau kasih kamu uang.
Jadi terselesaikanlah masalah tante ini di kantor.
Kalau nggak tante sempat stres.
Tante gak perlu stres.
Adriana membantu ini secara ikhlas banget, Tante.
Karena Adriana senang juga ngeliat.
Tante seneng kalau.

tante aku mau kasih uang

Adriana ngebantu ini secara ikhlas, Tante.
Karena Adriana udah sayang banget sama tante.
Tapi kenapa ya, Tante?
Sedikit curhat aja.
Kayaknya tumbuh rasa sayang.
Aduh, Adriana malu.
Adriana berharap juga Boy sama kayak Adriana.
Tapi kayaknya Boy gak mungkin deh.
Tante pasti akan usahain supaya Boy bisa memiliki perasaan.
nanti detalitin ya ya

Kamu benar jatuh cinta kan sama Boy?
Iya tante, tapi apa pun yang terjadi, tante tetap memperjuangkannya.
Tante akan tetap mendukung.
Walaupun badai datang, tante akan tempuh.
Pasti, pasti. Tante tempuh.
Pasti ya. Soalnya tante tuh udah cocok banget sama kamu.
Kamu harus tenang, kamu harus yakin ya kan.
Si Boy itu kan anak baik. Dia pasti nurut sama tante.
Aduh, sebenarnya si Boy itu harus bersyukur karena kamu tuh benar-benar mencintai dia.
Luar biasa, Adriana.
Udah cantik, baik, bisa nolongin tante.
Abah emang bener. Kelakuan gue yang buruk di masa lalu itu bikin gue banyak musuh sekarang.
Tapi gue gak bisa jauh.
Apalagi kalau harus sampai kehilangan Raya.
Ini semua gara-gara Rio yang selalu bikin ulah.
Mondi, ngapain dia di sana sendirian?